Menyaksikan CNN Indonesia Breaking News dan saat ini kita sedang mengikuti jalannya pemberian vaksinasi tahap kedua kepada Presiden Jokowi dan juga jajarannya.
Presiden Jokowi tadi sudah mendapatkan dosis vaksinasi yang kedua.
Seperti kita ketahui memang vaksinasi ini perlu dilakukan sebanyak dua kali.
2 minggu yang lalu tepatnya Presiden Jokowi sudah menerima vaksin tahap pertama.
Dan pada hari ini Presiden Joko Widodo menerima vaksin tahap kedua.
Vaksin yang diberikan tetap vaksin Sinovac yang merupakan vaksin asal Tiongkok.
Dan kita ikuti ini keterangan Presiden setelah mendapatkan vaksin kedua bersama jubir Satgas COVID-19, Dr. Reisa Broto.
Dijelaskan mengenai dua kali vaksin ini, Pak?
Ya, jadi setelah suntikan ya.
Yang suntikan vaksin yang pertama itu di 13 Januari yang lalu, 2 minggu yang lalu.
Sekarang hari ini saya mendapatkan suntikan vaksin yang kedua.
Dan sama seperti yang dilakukan 2 minggu yang lalu, tidak terasa.
Kalau dulu setelah 2 jam hanya pegal-pegal, sekarang saya kira juga sama saja.
Saya juga aktivitas ke mana mana juga.
Baik, setelah ini tentunya masih banyak kegiatan selanjutnya ya Pak Presiden ya.
Pak, realisasi vaksinasi nakes ini memang dikatakan masih rendah gitu ya.
Menurut Bapak bagaimana nih sebenarnya ke depannya upaya dari pemerintah?
Ya, ini kan memang baru awal-awal ya, vaksinasi ini awal.
Dimulai dari tenaga kesehatan, nakes, baik dokter maupun perawat.
Dan biasa di awal itu ada manajemen lapangan yang perlu diperbaiki.
Sehingga hari ini memang kita baru mendapatkan kurang lebih 250 ribu yang sudah divaksin untuk nakes.
Tetapi sehari dua hari ini sudah melonjaknya cukup tajam.
Jadi sehari bisa 50 ribu.
Kita harapkan memang targetnya, karena kita memiliki 30.000 vaksinator yang ada di kurang lebih 10.000 puskesmas kita.
Maupun di 3.000 rumah sakit kita.
Kita harapkan sebetulnya sehari paling tidak bisa 900 sampai 1 juta yang bisa divaksin.
Tapi itu memang perlu waktu, perlu manajemen lapangan yang baik.
Dan ini yang selalu terus saya sampaikan pada Menteri Kesehatan.
Baik, Pak, lalu untuk masyarakat sendiri kapan rencana Pak akan dimulai?
Ya, ini sesuai yang saya sampaikan awal.
Pertama memang diprioritaskan untuk tenaga kesehatan.
Perawat. Ini prioritas.
Kemudian nanti berikutnya TNI Polri dan pelayan publik serta masyarakat nanti berbarengan.
Saya kira di bulan Februari.
Pertengahan sudah bisa masuk ke sana.
Baik, insya Allah.
Kita doakan semua agar lancar.
Pesan-pesan Pak untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Ya, meskipun nantinya sudah divaksin.
Kita tetap jangan lupa protokol kesehatan tetap dijaga.
Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak.
Ini penting karena kuncinya juga ada di situ.
Selain vaksinasi, kunci yang kedua adalah menjaga protokol kesehatan.
Hindari kerumunan, kurangi mobilitas ke mana-mana.
Baik, terima kasih banyak Pak Presiden.
Semoga sehat selalu dan lancar semuanya. Terima kasih.